Perasaan saya lagi senang.
Semua bekas anak buah saya.
Saya lihat si Maung di jalan.
Ada yang lihat si Maung di jalan?
Kakak aja yang masuk.
Kamu bukan di sini sekolahnya.
Kamu berani masuk sendirian?
tapi tidak bisa
belum selalu bertengan saya
Kek.
Berarti.
Berarti sekolahnya gak usah ditungguin mama.
Jangan pergi sebelum Mama jemput.
Dia bilang lihat si Maung di jalan.
Siapa yang bawa?
Dia nggak tahu.
Kang Mus sudah tahu.
Tadi saya telepon.
Yang lihat si Maung di jalan.
Yang lihat siapa?
Dia nggak salah lihat.
Si Bawang ada di jalan.
Saya nggak tahu.
Tapi itu tanda-tanda.
Kalau saya mikirnya si Maung dicuri orang.
Masalahnya di rumah Kang Bahar cuma dua orang.
Teh Kirani sama Imas.
Imas bukannya pacar kamu?
Kenapa kamu gak telepon dia, terus tanya sama dia?
Si Maung dicuri orang atau enggak.
Kenapa nggak kepikiran sama saya ya?
Oke, saya telepon Mas dulu.
Ada yang lihat si Maung di jalan.
Teh Kinasi yang bawa buat antar anak anaknya sekolah.
Tadi ada yang lihat.
Aku khawatir mobil itu ada yang nyuri.
Setelah Kang Bahar nggak ada, si Maung kan cuma diem di garasi.
Ya udah kalau gitu mah.
Mobil Kang Bahar almarhum.
Kalau kita nanti punya mobil mau
Terserah kamu aja.
Jangan terserah Nining dong.
Masa mau ngasih nama mobil aja akang gak ada ide?
Terus kalau nanti kita punya anak?
Jangan-jangan Akang gak ada ide mau ngasih nama siapa.
Itu mah beda tuh.
Sama aja, sama-sama ngasih nama.
Ya udah, kita kasih nama Lodaya, gimana?
Terus beli mobilnya kapan?
Berarti nggak ada masalah.
Saya pergi dulu.
Kang Pipit nggak dibangunin?
Gak usah, takut ganggu.
Akang udah tahu kamu pengen punya rumah.
Mau punya mobil.
Gak usah diomong-omong terus.
Takut akang lupa.
Udah, Akang harus berangkat.
Lagi diajak ngomong malah mau pergi.
Ada apa Kang Murad sama Kang Pipit ke sini?
Bukan urusan kamu.
Aman.
Iya, anak-anak udah mulai masuk sekolah hari ini.
Gak kamu tunggu?
Enggak, anak-anak berani sendiri.
Jemputnya jangan telat ya.
Iya, kan sekolahnya juga gak jauh.
Ya udah, Akang mau kerja dulu.
Lagi narik iuran.
Saya tadi bukannya dibonceng kamu.
Iya, kenapa gitu?
Kenapa saya sekarang ada di pasar?
lagi naik iuran
Kamu pikirin aja sendiri.
Saya punya cita-cita ingin menjadi raja copet di Bandung.
Tapi entah mengapa.
Sepertinya cita-cita itu sulit untuk saya raih.
Padahal saya tidak pernah menggantungkannya di atas langit.
Cuma di langit-langit rumah saya.
Cita-cita yang sudah ada sejak saya masih bersama dua partner terbaik saya.
Junaidi dan Ubed.
Hari ini kamu gak jualan cilok?
Mereka insaf karena ulah satu orang.
Orang yang lebih berbakat dibanding kami bertiga.
Kamu ditanyain sama Dewi.
Saya baik baik aja.
Dia mau ketemu kamu.
Semua berawal dari pertemuan saya dengan Junaidi.
Waktu itu saya lelaki malang yang ditinggal istri karena miskin dan pengangguran.
Dalam keadaan rapuh dan terjatuh, saya bertemu Junaidi.
Dia memberikan tawaran pekerjaan.
Ternyata selain miskin dan pengangguran, saya juga tipis iman.
Tawaran itu langsung saya terima.
Saya belum tahu apa-apa tentang kegiatan copet mencopet.
Kemudian dilatih oleh Junaidi secara seksama.
Sehingga dalam tempo yang sesingkat-singkatnya.
Saya pun menjadi copet pendatang baru dalam kasanah percopetan di kota ini.
Kemudian tentang Ubed.
Sebetulnya saya bukannya nggak apa-apa.
Terus terang aja, saya ini lagi apa apa.
Ubed itu saya yang menemukan.
Saya menemukan dia dalam keadaan yang sama, serupa, dan semacam.
Macam dengan saya.
Miskin, pengangguran, dan lemah iman.
Sama ketika kamu saya temukan.
Miskin, pengangguran, dan lemah iman.
Miskin, pengangguran, dan lemah iman.
Kalau pemerintah dan seluruh lapisan masyarakat tahu kunci itu, bisa bahaya.
Kalau semua orang hidup berkecukupan.
Punya pekerjaan dan kuat iman.
Saya nggak bakal punya teman sesama orang jahat.
Dewi nggak setuju.
Saya deket sama Dija.
Gak taunya begini jadinya.
Kalau Dewi, Ubed yang menemukan.
Kalau dia bukan karena miskin, pengangguran, dan lemah iman.
Dewi punya penyakit yang namanya kleptomania.
Dunia.
Menderita gangguan mental yang membuat penderitanya tidak bisa menahan diri untuk mencuri.
Tapi biasanya barang barang yang dicuri adalah barang barang yang relatif tidak berharga.
Kalau ke toko buku, paling yang dicuri cuma penghapus.
Seorang klepto bertindak bukan untuk keuntungan.
Tapi cuma sebatas kesenangan.
Ubed melihat apa yang diderita Dewi sebagai bakat.
Dan Ubed membantu mengasah.
Itulah bahayanya ketika bakat salah asah dan salah arah.
Junaidi, Ubed, dan Dewi itu sudah masa lalu.
Mereka mengambil keputusan yang sangat saya sayangkan.
Teman kamu dulu, Nang. Terus Putri yang sekarang entah di mana.
Mereka juga semua udah masa lalu.
Kemudian ada angkatan baru yang saya rekrut waktu kamu dan Nang masuk penjara.
Gara-gara ketangkap basah kuyup ketika sedang mencopet.
Mereka tiada lain dan tiada bukan adalah Poni, Jesse, dan Ajeng.
Mereka juga sama, sudah masa lalu.
Sekarang saatnya membuka lembaran baru.
Mari kita cari bakat-bakat baru.
Kita bersatu padu.
Bekerja sama untuk tujuan yang sama.
Meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Barusan ada yang nelfon, kenapa nggak kamu angkat?
Ada apa, Diza?
Saya udah 2 hari ini nelfon Kak Ubed.
Nyambung, tapi nggak diangkat. Kenapa ya?
Kalau telepon saya nggak diangkat juga, nanti saya cari ke tempat dia jualan cilok atau ke rumahnya.
Pertama, saya mau tahu kabar Kak Ubed. Kenapa HP-nya?
Kenapa telepon saya nggak diangkat?
Kedua soal kerudung, jualannya udah habis atau belum?
Kalau udah habis, uangnya mau di storin kapan? Soalnya mau saya puterin lagi buat modal.
Terus, Kak Ubed mau ngambil kerudung lagi apa enggak?
Iya, terima kasih sebelumnya. Assalamualaikum.
Dija nanyain kamu, dia mau tahu kabar kamu, kenapa HP kamu, kenapa dia nelpon gak diangkat.
Dia juga mau nanya soal kerudung. Jualannya sudah habis apa belum?
Kalau sudah habis, uang kapan mau disetor? Mau diputar lagi, buat modal katanya.
Terus kamu mau ngambil kerudung lagi atau enggak?
Sisa kerudung sama uang hasil jualan saya titipin.

Saya udah gak mau jualan kerudung lagi.
Sudah lama? Lumayan.
Ya gitu deh.
Gitu deh gimana?
Kelihatannya sedih banget.
Ya iyalah, namanya patah hati.
Dia kayak kehilangan semangat hidup. Dia harus kita bantu.
Saya jadi gak enak.
Dia bakalan lebih nurut ke kamu daripada ke saya.
Seperti waktu ninggalin profesi sebagai copet, itu karena kamu.
Tapi di otak sama hati dia sekarang isinya Diza.
Mana mau dia dengerin omongan aku.
Saya siap jadi pendengar yang setia.
Saya kemarin udah jalanin usaha butik sama teman-teman.
Tapi karena yang investasi beberapa orang, jadinya riuh, repot.
Semua orang punya kemauan yang beda-beda.
Karena semua merasa punya investasi, jadinya semua merasa harus diikutin.
Jadinya riweuh kan, Om?
Ya pasti riweuh.
Nah, biar nggak riweuh, akhirnya saya mundur.
Mau jalan sendiri.
Padahal saya pengen cepet punya butik sendiri.
Cepet jalan, cepet punya sendiri.
Biar bisa bayar utang sama Om yang 10 juta kemarin.
Tenang, Om bantu.
Kok Om baik sih?
Terima kasih, Om, sebelumnya.
Kamu perlu berapa?
Om mau tahu banyak itu berapa sih?
Ke dinas kesehatan.
Iya, seharusnya hari ini udah beres.
Mus nitip ke emak sebagai supervisor.
Untuk mengawasi karyawan Ceu Edo sama Entin.
Mulai kemarin nama kamu udah saya ganti jadi Entin.
Biar lebih kekinian. Nama Titin terlalu bersuasana pedesaan.
Titin sama Entin perasaan sama aja.
Kamu mau kerja apa mau ngobrol?
Kalau mau kerja jangan ngobrol.
Jang, saya pergi dulu.
Gak usah banyak nanya, nanti jadi lama.
Saya udah disuruh capcus sama emak.
Dulu saya kira cuma kamu yang punya jambul merah.
Si Unang juga.
Kamu sudah makan?
Tadi saya yang ngasih.
Kamu sudah makan?
Yang penting si Diego sudah.
Udah kamu pegang.
Kamu pegang, itu artinya kamu belum berhasil.
Uyang, kamu lagi di mana?
Di dekat rumah.
Lagi santai aja sama temen temen.
Sama siapa aja?
Kamu gak ada yang kenal.
Aku kan dulu anak Bojong Soang juga.
Mereka bukan orang orang sini asli.
Temen-temen kamu gak bisa ditinggalin ya?
Temenin aku makan yuk.
Kamu mau nunggu sekitar 1 jam?
Suci dalam debu.
Lagi di dekat rumah.
Lagi jalan-jalan menikmati keindahan alam.
Jam segini jalan-jalan memangnya nggak.

Tapi banyak angin.
Ada teman aku.
Kamu nggak kenal.
Siang ini aku ada urusan dulu.
Sekitar jam 2 atau jam 3.
Yaudah, nanti telepon aja.
Kamu aja yang nelpon.
Kamu yang nelfon.
Masa perempuan terus yang telepon?
Ini bukan soal perempuan atau lelaki.
Tapi soal siapa yang punya pulsa.
Nanti aku telepon lagi.
Saya tadi ditinggal di pasar.
Waktu saya mau pergi.
Kamu lagi tidur.
Lagi tidur dibangunin.
Itu suka bikin kesel.
Tapi lagi tidur ditinggalin.
Itu lebih kesel lagi.
Kamu belum lapar?
Sebetulnya udah sih.
Kalau udah lapar, kenapa masih nanti?
Kenapa nggak sama saya aja pergi makannya?
Memangnya kamu belum?
Kirain udah, biasanya langsung pergi aja, gak ngajak-ngajak.
Kamu masih marah soal kemarin?
Enggak, biasa aja.
Tapi itu bukan berarti sekarang aku batalin janji sama temen aku.
Ya udah kalau gitu.
Mau makan siang dulu ya?
Pasti istri Kang Gobang masakannya enak.
Kang Gobang rumahnya jauh.
Tapi selalu pulang dulu kalau waktunya makan siang.
gak jadi makan sama temen
Aku di parkiran.
Kamu udah sampai atau masih di kantor?
Aku di warung.
Kamu tadi bukannya ngajak aku.
Tapi sampai 2 jam kamu gak ada kabar.
Aku udah keburu lapar.
Aku teleponin gak diangkat.
Aku lagi di jalan.
Makan bareng akunya nggak jadi.
Urusan kamu udah selesai?
Aku berangkat sekarang ya.
Masuk, Kak Fadli.
Akang udah lapar.
Cuci tangannya pakai sabun.
Harus bersih sampai sela-sela jari.
Dari semua yang bantuin Diza jualan.
Kak Fadli yang kerudungnya paling banyak kejual.
Saya dibantu adik perempuan saya.
Kalau adik perempuan Kak Fadli langsung ngambil.
kak farly jadi rugi gak
Kak Fadli jadi rugi nggak?
Kan ada kemungkinan kerudung yang terjual jadi berkurang.
Tadinya saya malah mau nanya.
Kalau adik saya ikut jualan.
Boleh apa enggak?
Ya boleh atuh.
Biar Akang nggak bosen, Nining hari ini nggak masak sayur sawi putih.
Nenek masak tumis kangkung tambah bonus tempe goreng.
Saya mau laporan ke Akang.
Kicimpring saya udah dapat izin dari Dinkes.
Mungkin maksud kamu mau ngasih tahu, bukan laporan. Ah.
Akang juga ikut senang.
Bukan cuma senang, Mus.
Tapi ini bukan prestasi yang hebat, Kang.
Saya belum apa-apa dibanding orang lain.
Mus, mereka yang sudah sukses kebanyakan mulai dari posisi yang sudah plus.
Minimal dari titik nol.
Tapi kamu mulai dari minus.
Kamu bukan orang yang pernah ikut pendidikan wirausaha.
Kamu bukan lahir dari keluarga pengusaha.
Kamu anak buruh tani dari kampung yang pernah puluhan tahun tersesat di jalanan kota.
Kamu bukan orang yang bergerak dengan darah muda yang mengalir di tubuhnya.
Kamu orang yang melangkah dengan tubuh yang mulai tua.
Tapi punya semangat yang lebih hebat dari rata-rata anak muda.
Kamu hebat, Mus.
Terima kasih, Kang.
Nah, bagaimana kalau sekarang kita rayakan dengan teh tawar panas kesukaan Kang Bahar itu?
Barusan makan siang pakai apa?
Ah, Bapak mau tahu aja.
Kenapa Bapak ngira sop atau soto, bukan tumis kangkung?
Sop atau soto?
Saya tadi makan pakai sop.
Kenapa atuh bilang pakai tumis kangkung?
Akang di sini sendiri, apa-apa sendiri. Kenapa nggak ikut anak-anak aja?
Anak anak Akang kan udah jadi orang semua.
Diminum dulu tehnya.
Akang lebih suka di sini, Mus. Di rumah ini.
Sendiri tapi tidak kesepian.
Akang punya kegiatan.
Mengajar di kampus seminggu 3 kali.
Mengurus rumah, mengurus pekarangan, ikut kegiatan kebudayaan, kegiatan sosial.
Atau sekedar nerima telepon dari mereka buat obat kangen.
Garut, Garut, Garut.
Garut, Pak, Garut, Pak.
Semua bekas anak buah saya di terminal.
Semua mungkin akan terpaksa perang.
Apa yang dulu dikhawatirkan Kang Bahar sepertinya akan benar-benar terjadi.
Waktu itu Kang Bahar bilang ke saya.
Bisnis yang dulu Kang Bahar dan saya ada di dalamnya.
Nggak boleh ditinggal begitu saja.
Karena akan terjadi perang.
Siapa pun yang menang.
Akan menelan korban.
Ini kesalahan saya.
Saya yang mendapatkan amanah untuk menggantikan Kang Bahar.
Malah ikut pergi.
Pergi begitu saja.
Saya harus bertanggung jawab.
Kalau kamu merasa harus bertanggung jawab.
Kamu harus berjuang.
Bukan dalam perang.
Tapi mencegah terjadinya perang.
Perang akan segera dimulai.
Dan kita harus keluar sebagai pemenang.
Ngobrol sambil makan bakso tahu kayaknya enak.
Aku belum makan siang.
Dengkul sudah gemeter.
Bayar sendiri sendiri ya.
Sebetulnya aku mau nraktir, tapi waktunya kurang tepat.
Karena sekarang kamu belum punya uang.
Gak usah diperjelas atulah.
Aku sama Jupri.
Aku ngejauhin dia, aku jahat gak sih?
Lebih baik sekarang.
Daripada kamu ngejauhin dia ketika kamu sama dia sudah semakin dekat.
Sebetulnya aku gak peduli bagaimana dia dulu.
Yang penting buat aku bagaimana dia sekarang.
Kamu kan udah tahu siapa dia.
Anak buah Kang Mus.
Jupri itu mungkin sebetulnya orang baik.
Tapi image mereka nggak begitu.
Jupri menghormati Kang Mus.
Tapi bagaimana orang lain di luar sana memandang Kang Mus?
Bagaimana Kang Mus adalah bagaimana Jupri.
Kalau hubungan kamu sama Jupri memasuki fase serius.
Kamu yakin keluarga kamu mau nerima?

Dik dik gak menderita seperti kamu.
Dia duduk manis di pos.
Sementara anak buahnya menagih uang iuran ke pedagang setiap hari.
Dia terima uang dari anak buahnya dan uangnya stop di dia.
Nggak terus ke Muslihat.
Masih mau bertahan di sini?
Kang.
nggak terus kemuslihan
Iya.
Ah.
Mau isi beliin obat?
Apa kerja kamu sekarang?
Cuma mau tahu.
Saya dengar kerja kamu sekarang jadi tukang parut singkong.
Johnny jadi satpam.
Iwan jadi pelayan toko.
Si Jupri jadi pedagang sepatu.
Saya barusan lewat depan toko sepatu si Jupri.
Tapi kamu tahu bagaimana Dik Dik, Gobang, dan sepasang Murad Pipit.
Tapi itu bukan urusan saya.
Kalau begitu sekian dan terima kasih.
Salah.
Esi boleh tahu?
Karena kalau kamu tahu.
Kamu bakal semakin ingin tahu.

Motor. Saya juga.
Kaki saya panas dan lecet gara-gara harus jalan kaki.
Saya juga kehilangan wibawa.
Juga kehilangan gaya.
Carikan saya motor sewaan yang bagus.
Harus ada STNK-nya.